Yang berbeda. TM pun mengklik tautan tersebut dan menerima dana sebesar Rp600.000 secara tiba-tiba di rekeningnya. Meski dana tersebut dikembalikan, TM tetap dikejar oleh debt collector karena bunga pinjaman terus meningkat hingga mencapai 2,8 juta rupiah. Teror pun ia terima, mulai dari ancaman hingga tagihan yang disebar ke semua kontak di ponselnya. TM stres dan masuk rumah sakit. Beban untuk pribadi saya karena melihat anak, istri. Sedangkan saya pribadi tidak saya terlalu perhatikan. Akhirnya drop, stres. Kemudahan akses dan pencairan.
Menjadi kelebihan pinjaman online sehingga membuatnya populer di masyarakat. Sayangnya, sebagian besar masyarakat belum dibekali literasi keuangan yang baik, sehingga sering mengabaikan risiko di balik kemudahan tersebut. Mereka orientasinya lebih kepada digerakkan oleh konsumtif.
Istilahnya untuk memberikan pengembalian dalam tempo yang tepat waktu. Dan yang terjadi adalah masyarakat-masyarakat semacam ini banyak yang default, banyak yang gagal. Dan ketika gagal, solusi yang terbayangkan adalah ya pengalaman mereka yang sudah mereka lakukan sebelumnya, pinjam lagi ke tempat lain. Berdasarkan data Otoritas Jasa Keuangan, saat ini baru 106 pinjaman online di Indonesia.
Yang sudah terdaftar secara resmi atau legal.
Masyarakat bisa memastikan.
Atau SMS dan WhatsApp di nomor 08.
Jeratan pinjol ilegal, masyarakat harus
Waspada jika ada penawaran pinjaman.
Melalui SMS. Bisa dipastikan.
Itu ilegal. Perhatikan juga.
Mengenai bunga pinjaman, saat ini.
Bunga pinjaman online legal yang disepakati.
Oleh Asosiasi Fintech Pendanaan Indonesia.
Atau AFPI maksimal 0,5.
OJK pun membatasi akses pinjol.
Dan pinjol hanya diperbolehkan mengakses.
Kamera, mikrofon, dan lokasi.
Jadi cuma tiga itu, Mbak, yang boleh diakses.
Kalau di ketentuan kita. Kalau foto.
Itu nggak boleh.
Jika ada masalah dengan pinjaman online, masyarakat
Diminta tidak ragu untuk melaporkan.
Kepada OJK, Satgas Waspada.
Investasi atau kepolisian setempat.
Ada sejumlah hal yang harus
Diperhatikan jika kita ingin meminjam
Melalui pinjaman online. Yang pertama,
Pastikan pinjol tersebut.
Sudah terdaftar di OJK.
Lalu yang kedua, jangan mudah tertarik.
Pinjol yang dikirim melalui SMS.
Spam melalui gadget kita.
Sebisa mungkin jangan meminjam.
Uang untuk kebutuhan konsumtif.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bandung, Jawa Barat.